Objektif dan konstruktif. Media adalah sumber informasi publik atas rekam jejak, visi misi, dan program pembangunan yang diusung tiap calon pemimpin.
Media harus mampu mengedukasi sehingga masyarakat dapat berpartisipasi sebagai peserta pemilu yang demokratis dan sesuai aturan.
Saya Taufik Imansyah untuk CNN Indonesia, kanal pemilu terpercaya.